Masa iya sekali menari kamu bisa mendapatkan uang sebanyak ini?
Dengar ya, Mas ya.
Cuma guru madrasah aja yang uangnya sedikit.
Kiai Mukni pernah bilang.
Adalah kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tapi saat itu aku yakin.
Peristiwa hidupnya kembali Pak Hamdan setelah meninggal 3 kali.
Bukan bagian dari mukjizat tersebut.
Apalagi melihat kekayaan yang mereka miliki.
Sementara ia hanya seorang guru madrasah.
Semua warga curiga.
Yang mengingat ilmu gaib.
Apa mungkin seorang guru madrasah melakukan semua itu?
Sep, Sep, ada apa, Sep? Pak Hamdan meninggal, Pak. Ah, itu sih biasa. Besok juga hidup.
Barusan Murni bilang bahwa dia muntah-muntah darah.
Hei, kemarin-kemarin meninggal.
Terus hidup lagi.
Fis samawati.
Masya Allah, rahasia apa lagi yang kau perlihatkan kepada kami, ya Allah?
Hanya aku yang mampu membunuh suamiku.
San, ini kita nyasar nih, San.
Masa nyampe-nyampe ke kuburan?
Mau mesen tempat nyampe ke sini.
Udahlah, nggak usah ribut-ribut Wansan.
Seperti ada penguburan di sana.
Kita hampir yuk.
Kita kan belum tahu saat ini kita di kampung mana.
Kalau mau mampir ke restoran, ke hotel, ke kuburan.
Ada yang meninggal ya, Mas ya?
Namanya juga kuburan.
Lo kata mau gali sumur.
Bukan lo yang ditanya.
Ini ngoceh asal aja.
Iya, memang betul, Mas.
Baru aja meninggal kemarin kok.
Siapa yang meninggal, Pak?
beda beda pake
Ki.
kayaknya udah gak lucu lagi nih
Sebenarnya apa yang terjadi pada diri saya?
Ini kali ketiga saya meninggal.
Kemudian hidup kembali.
Entahlah Pak Hamdan.
Mungkin ini semua kehendak Allah.
Ala.
Gak usah pada berpikiran macam-macam.
Mas, sudah bagus kan?
Kamu gak jadi mati.
Dikasih hidup kok malah protes.
Adakah yang kau ketahui di balik semua ini, Sekar?
Di balik semua ini.
Sudahlah, Pak Haji nggak mau pulang.
Murni, kamu beresin semua ini.
Besok-besok kalau ada kejadian seperti ini lagi,
Jangan panggil warga kampung.
Tiga kali Pak Hamdan meninggal, tiga kali pula dia hidup kembali. Astagfirullahaladzim. Tiga kali meninggal, tiga kali dia hidup. Ini pasti dia nggak beres. Sudah dengar dulu apa yang dia omongin. Jangan-jangan Pak Hamdan itu yang gue. Us, beliau kan guru.
Agama, mana mungkin berbuat seperti itu. Lagi pula, kamu ingat gak waktu pertama kali dia meninggal? Dia kan sakit.
Banyak sekali kamu mendapatkan uang, Sekar.
Iya dong. Emangnya kamu cuma ngandelin jadi guru madrasah aja? Bisa punya duit berapa sih?
Mas, apa kamu lupa rumah warisan orang tua kamu ini?
Duit dari mana?
Apa kamu nggak ingat?
Kenapa kamu bicara seperti itu?
Aku memang tidak bisa berbuat lebih banyak.
Kita harus hidup prihatin.
Kamu aja yang prihatin. Saya nggak mau.
Aku tanya sekali lagi, dari mana kamu mendapatkan uang sebanyak ini?
Ya kerja dong.
Masa iya sekali menari kamu bisa mendapatkan uang sebanyak ini?
Dengar ya, Mas ya. Cuma guru madrasah aja yang uangnya sedikit.
Kiai Mukni pernah bilang,
Bahwa mukjizat Allah.
Adalah kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tapi saat itu aku yakin.
Peristiwa hidupnya kembali Pak Hamdan setelah meninggal 3 kali.
Bukan bagian dari mukjizat tersebut.
Apalagi melihat kekayaan yang mereka miliki.
Sementara ia hanya seorang guru madrasah.
Yang mengingat ilmu gaib.
Banyak makan korban.
Cepat kalian masuk.
Masya Allah. Apa itu? Ridwan, Sani. Seperti
Ini bukan gempa biasa.
Iya, Sam. Ini pasti kekuatan jahat.
Siapa yang berani masuk ke daerah persembahanku?
Warga yang dimuliakan Allah.
Sekarang mari kita berpindah pada acara pemakaman Imas.
Almarhumah terserang penyakit mendadak tadi malam.
Sehingga menemui ajalnya.
Semoga arwah almarhumah diterima di sisi Allah.
Meninggal kok bisa rombongan.
Udah nggak usah bawel, digebukin masa baru tahu lo.
Sani, hati-hati kalau bicara, nggak baik.
Ini tempat makam.
Perkenalkan, nama saya Hamdan.
Salah satu dari tiga santri yang diundang sama kakak kamu.
Tapi saya paling keren, paling funky, gaya semuanya ada deh di sini.

Saya cuma pengen ngobrol aja sama kamu.
Habis di dalam dicuekin, nggak boleh ngomong.
Tahu pelit banget tuh.
Apa?
Udah keluarin aja unek-uneknya.
Jadi terima aja semua keadaan.
Gimana kalau kita langsung ke adegan ranjang saja?
Tapi katanya mau ke kamar mandi dulu.
Oh iya, sebentar ya.
Awas dia kalau berani.
Lu yang sok tau.
Mana aja lu?
Dasar lu setan lu.
Kagak bisa diajak bercanda lo.
Oh.
Sani!
Uang sebanyak ini tentunya tidak ada artinya untuk laki-laki hidung belang seperti kamu.
Dan maaf karena aku telah membuatmu miskin.
Kau harus menjadi penebus nyawa.
Suamiku.
Terima kasih atas apa yang telah Nyai berikan kepada saya.
Dalam beberapa waktu ini.
Telah banyak kekayaan yang saya dapatkan, Nyai.
Juga dengan kembalinya nyawa suami saya.
Saya pun telah banyak memberikan tumbal kepada Nyai.
Seperti yang Nyai syaratkan.
Untuk sementara ini.
Saya ingin istirahat, Nyai.
Karena sudah banyak warga yang curiga pada saya, Nyai.
Baiklah, Sekar, anakku.
Kau boleh menikmati hasil persembahanku.
Tidak akan pernah berakhir.
Saya akan kembali melakukan hal ini.
Kalau harta saya sudah mulai habis, Nyai.
Kenapa Nyai marah pada saya?
Jangan pernah mengaturku.
Bukan kau yang menentukan.
Kau harus datang ke sini untuk melakukan ritual.
Dan memberikan tumbal kepadaku.
Aku yang menentukan.
Bagaimana saya tahu kalau Nyai membutuhkan?
Kau goblok, Sekar.
Di saat aku membutuhkan nyawa suamimu sekarang.
Hanya bisa ditukar dengan nyawa suamimu sekarang.
Asal saja Nyai selalu memberikan kekuatan kepada saya.
Untuk menukar nyawa suami saya dengan nyawa orang lain, Nyai.
Saya tidak ingin kehilangan suami saya, Nyai.
Jangan takut.
Takut, Sekar.
Aku akan selalu memberikan ilmu penukar nyawa kepadamu.
Karena aku pun selalu ingin menikmati roh suamimu sekarang.

Tapi gua kalau ngelihat dia jantungan, Wan. Sani, dia itu siluman. Emang. San! Wan! Hajar, Wan!
Ternyata cuma segini ilmu lo, ha?
Halo, Mbak.
Lagi. Alah, tapi nggak masalah, semakin banyak yang mati.
Untung kalian bisa memecahkan masalah ini.
Alhamdulillah, Pak Ustadz.
Tapi pada dasarnya.
Mereka itu tidak pernah meninggal, Pak Ustadz.
Hanya saja roh mereka itu.
Dibudak oleh siluman dan bersekutu.
Sama sekarang. Itu saja.
Benar, Pak Ustadz. Dengan musnahnya
Roh-roh yang diperbudak akan kembali bebas, Pak Ustadz.
Kamu harus bisa memaklumi.
Dan memaafkan ketidakinginan warga.
Serahkanlah semua ini kepada Allah.
Saya mengerti, Pak Ustadz.
Atas kekhilafan dan perbuatan istri saya.